Kalau ini diangkat, kemudian airnya nyala terus.
Sehingga tidak bisa tercatat pemakaiannya.
Sudah bertahun-tahun masalah yang dihadapi Muji selalu itu-itu saja.
Aliran air di rumah warga Jatipulo, Palmerah, Jakarta Barat ini sangat kecil.
Nanti kalau malam itu gede.
Cuman kita kalau mau masak, kadang-kadang airnya nggak kuat, kecil itu loh.
Kita kalau ke dalam begini harinya nggak nyala.
Gitu loh. Sampai jam 8 gitu kita nggak nyala.
Di luar sini nih kecil.
Keluhan soal air bersih juga datang dari Nur Rohman.
Ketua RT 20 RW 17.
Muara Baru Gedung Pompa, Penjaringan, Jakarta Utara.
Menjelang akhir 2020.
Nur Rohman dan puluhan warga lain di wilayahnya.
Mendapat kiriman surat berisi tagihan biaya pemakaian.
Dan denda akibat meter air tertimbun tanah.
Nilai nominalnya bervariasi.
Antara 1 hingga 3 juta rupiah.
Tagihan tersebut datang dari PT Palyja.
Salah satu operator air swasta sebelum bergabung dengan Pamjaya.
Menurut Nur Rohman,
Memang pernah ada pemasangan pipa air di sebagian daerahnya.
Pada awal tahun 2000-an.
Tetapi pipa tidak pernah dialiri air sampai saat ini.
Atau sekitar 20 tahun.
Tetap membayar budemen.
Tapi tidak terbayarkan karena.
Apa kita dengan alasan air pump itu sendiri.
Tidak mendapatkan ke.
Masyarakat. Tidak dialirkan lah gitu.
Jadi tidak ada aliran air PAM.
Tapi masyarakat tetap diberikan tagihan abonemen.
Ini sejak kapan, Pak?
Sejak 2001 sudah mulai diberikan tagihan?
Kurang lebih.
1 juta.

Pelayanan air bersih yang tidak memuaskan.
Juga dialami oleh Octavia Puspita.
Warga Kelurahan Bangka.
Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan ini.
Pernah sama sekali tidak mendapat pasokan air PAM.
Pada pertengahan 2020.
Octavia mencoba menyampaikan keluhan melalui telepon.
Tetapi tidak mendapat respon.
Nggak nyambung sama Nggak.
Habis pulsa 50.000 ya saya kesel ya.
Sejak 1997, pengelolaan dan distribusi air bersih.
Lewat pipa di Jakarta dilakukan oleh
Perusahaan Umum Daerah Air Minum Jaya atau Pamjaya.
Yang bekerja sama dengan dua mitra swasta.
Keduanya adalah PT Palm Lioness Jaya atau Palija.
Dan PT Aetra Air Jakarta.
Perjanjian kerjasama Pamjaya dengan pihak swasta tersebut
Berakhir pada 1 Februari 2022.
Mulai saat itu, pengelolaan dan pipanisasi air di Jakarta
Sepenuhnya menjadi tanggung jawab PT Pamjaya.
Dengan berakhirnya kerjasama tersebut,
Semua aduan dan penanganan keluhan layanan air pipa.
Ditangani langsung oleh PT Pamjaya.
Mohon bersabar gitu ya. Saya tahu keluhannya banyak masih.
Karena memang 25 tahun lalu kami ya.
Kita cuma ngawasi aja, kita tahu bisnis lamsam.
Tapi saat ini kita harus turun.
Menurut catatan YLKI, keluhan air mati.
Catatan meteran membengkak meski penggunaan air sedikit.
Dan air yang berbau merupakan keluhan utama pelanggan air perpipaan di Jakarta.
YLKI menilai perlu ada badan khusus untuk mengawasi kinerja.
Dan pelayanan operator air di Jakarta.
Entah badan pengawas atau bagaimanapun.
Yang penting ada tim independen. Dalam ini kan.
Dalam hal ini.
Antara konsumen dan pelaku usaha kan.
Sebagai antara bisnis to bisnis kan.
Tapi dalam hal ini bagaimana bisnis itu bisa diawasi oleh pihak ketiga.
Entah badan atau bagian pemerintahan.
Nah, itu pemerintah dalam hal ini.
Bukan cuma menerbitkan regulasi.
Tapi juga mengawasi jalannya regulasi agar sesuai dengan implementasinya.
Salah satu penyebab buruknya distribusi air di Jakarta adalah
Masih tingginya NRW atau non revenue water.
NRW adalah tingkat kehilangan air PAM ketika didistribusikan kepada pelanggan.
Dari setiap 100 liter air bersih yang disalurkan ke pelanggan,

Tak tercatat di meteran.
Sehingga tidak memberikan pendapatan bagi perusahaan daerah air minum Jakarta tersebut.
Kebocoran pipa air, sambungan ilegal dan meteran rusak.
Merupakan penyebab NRW.
Kerugian akibat NRW di Jakarta ditaksir mencapai lebih dari 2 triliun rupiah dalam setahun.
Kebocoran pipa air akibat kerusakan pipa-pipa tua.
Diklaim merupakan penyumbang terbesar NRW.
Revitalisasi pipa merupakan salah satu opsi yang diambil untuk mengurangi NRW.
Dalam rupiah kalau ekuivalennya kita sales saat ini 3 triliun.
Seharusnya kita 6 triliun gitu ya, atau 5,5 triliun.
Angka yang cukup signifikan gitu ya untuk perusahaan.
Kerusakan meteran air merupakan sumber NRW karena menyebabkan ketidaksesuaian.
Antara tagihan dan pemakaian air pelanggan.
Nah, salah satunya adalah meter ini.
Jadi meter ini selalu dilakukan estimasi.
Jadi pemakaiannya selalu 0, 0, 0 gitu.
Padahal sebenarnya ada pemakaian.
Ketika diinvestigasi.
Dibongkar oleh tim otopsi.
Maka ditemukan meter tidak normal.
Artinya meter ini rusak.
Gigi di dalamnya itu rusak ya.
Jadi akhirnya meternya itu tidak bergerak.
Stand meternya itu tidak bergerak.
Dan hasil otopsinya memang meter itu rusak secara alami.
Jadi dari baling-baling, kemudian mangkoknya itu tidak ada indikasi dirusak gitu ya.
Ada juga pelanggan yang nakal memodifikasi meteran dan pipa air.
Agar tagihan mereka lebih kecil dari pemakaian.
Covernya rusak sehingga alat untuk pencatatannya itu bisa diangkat. Jadi seperti ini.
Kalau ini disengaja, udah pasti disengaja. Ini belum.
Sebenarnya kita belum tahu hasil, nanti lihat hasil investigasinya seperti apa.
Kalau ini diangkat, kemudian airnya nyala terus.
Sehingga tidak bisa tercatat pemakaiannya.
Selain mencopot kepala meteran, pelanggan nakal menggunakan berbagai cara.
Agar dapat memakai air pump tanpa harus membayar.
Salah satunya adalah membolongi kepala meteran untuk menghambat putaran meteran air.
Membuat bypass sambungan baru sebelum air masuk ke meteran.
Akan mengurangi catatan jumlah pemakaian pelanggan.
Yang melanggar bukan hanya pelanggan rumah tangga, tetapi juga korporasi.
Ada satu.
Kasus yang kami baru temukan juga.
Jadi meternya dicopot dan kemudian disambung dengan menggunakan pipa.
Dan itu permanen.
Jadi permanen dan tempatnya juga biasanya ditaruh di depan, ditaruh di belakang sama dia.
Nah, ini biasanya ditemukannya oleh teman-teman pencatat meter.
Mereka biasanya mencatat ada meter di lokasi.
Kemudian pada saat kunjungan tidak ditemukannya meter.
Nah, ini juga salah satu temuan kemarin yang kita temukan.
Ya, pelanggan corporate.
Teknisi Pamjaya yang terlibat melakukan sambungan ilegal.
Akan dijatuhi sanksi pemberhentian secara tidak hormat.
Sementara pelanggan yang sengaja merusak atau memodifikasi meteran air akan didenda.
Besaran denda dihitung berdasarkan volume pemakaian air tertinggi dalam sebulan.
Dikali tarif progresif dikali jangka waktu pencurian.
Jangka waktu pencurian minimal 6 bulan untuk kalangan rumah tangga.
Dan 12 bulan untuk komersial.
Kita tidak tahu bahwa air yang di luar itu asalnya dari mana.
Itu yang membuat air itu bau ke konsumen. Banyaknya non-revenue water atau air bersih yang bocor perlu ditelusuri. Petugas Pamjaya menggunakan leak noise correlator, peralatan untuk
Berjalan menyusuri jaringan pipa di area yang diduga merupakan lokasi NRW. Suara yang didengar petugas akan semakin keras, diikuti dengan perubahan grafik di monitor ketika alat ini menemukan titik kebocoran di pipa bawah tanah. Melalui alat deteksi ini bisa terdengar bahwa jika ada kebocoran ya Pak ya.
Bunyinya seperti air mengalir yang agak seperti deras gitu.
Seperti menyemburkan air.
Dan jika kita memindahkan alat ini ke beberapa sedikit jarak di sebelahnya.
Dan terdengar sedikit kecil itu berarti bukan kebocoran, bukan di situ ya Pak ya?
Jadi yang terdengarnya besar suara airnya itu berarti noise-nya itu terjadi kebocoran pipa.
Titik kebocoran yang telah terdeteksi selanjutnya ditandai.
Dan selanjutnya akan dilakukan perbaikan.
Panjang jaringan pipa air minum, primer, sekunder, maupun tersier.
Untuk pelanggan di DKI Jakarta mencapai lebih dari 12.000 km.
Hampir seluruh pipa tersebut dipendam di tanah dengan kedalaman rata-rata lebih dari 1 meter.
Sebagian di antaranya menggunakan bahan galvanis.
Yang rawan karat dan kebocoran sehingga menjadi sumber NRW.
Petugas dapat mengakses data yang dikirim instrumen DMA secara online melalui ponsel.
Setelah area NRW diketahui,
Maka langkah selanjutnya adalah melakukan deteksi titik kebocoran di wilayah tersebut.
Setelah mempelajari peta jaringan, petugas menggunakan peralatan leak noise correlator.
Selain dideteksi dengan peralatan,
Laporan kebocoran juga

Penggalian harus dilakukan untuk memperbaiki kebocoran.
Salah satu kendala dalam proses penggalian adalah keberadaan jaringan utilitas lain di bawah tanah.
Mulai dari kabel serat optik, kabel listrik, hingga jaringan pipa gas.
Kebocoran pipa air juga dapat menyebabkan air yang dialirkan ke rumah pelanggan menjadi berbau.
Akibat masuknya air dari sumber lain ke jaringan pipa PAM.
Kondisi ini terutama terjadi di daerah pinggiran Jakarta yang jauh dari pipa primer.
Sehingga tekanan air yang melewati pipa pelanggan kecil.
Biasanya adanya kebocoran-kebocoran di pipa.
Sehingga air yang di luar pipa itu masuk ke dalam pada saat tekanan kecil.
Kemudian pada saat dia ada tekanan atau malam hari tidak dipergunakan.
Sehingga air itu penuh di dalam pipa.
Air yang dari luar masuk ke dalam pipa itu terbawa.
Nah, itulah yang menyebabkan air bau.
Kita tidak tahu bahwa air yang di luar itu asalnya dari mana.
Bisa dari selokan, bisa dari genangan-genangan hujan dan lain sebagainya.
Itu yang membuat air itu bau ke konsumen.
Air tanah merupakan alternatif bagi warga di Jakarta bagian selatan yang tidak berlangganan air PAM.
Hendrizal bersama empat orang rekannya.
Tengah mengebor untuk membuat sumur pantek untuk sebuah ruko di Pela Mampang, Jakarta Selatan.
Sudah lebih dari 20 tahun.
Hendrizal berprofesi sebagai penggali sumur bagi kalangan rumah tangga Jakarta.
Biasanya ia mendapat permintaan dari rumah tangga di kawasan Jakarta Timur dan Jakarta Selatan.
Untuk mendapatkan air bersih, Hendrizal biasanya menggali hingga kedalaman 30 meter.
Pekerjaan ini biasanya ia selesaikan dalam 2 hari.
Dengan upah 6 juta rupiah per sumur.
Dalam sebulan, rata-rata ia mendapat 3 permintaan pembuatan sumur di ibu kota.
Terutama susahnya tuh kalau lagi gimana?
Lagi ada ketemu batu, gitu. Air hilang, gitu, sulitnya.
Kalau kayak gitu gimana tuh, Pak?
Harus kita sabar doang sih pekerjaannya.
Nanti juga nutup sendiri dia.
Pasti, air mah udah ada.
Di sini mah ada, biar di jalan tengah jalan juga ada.
Gitu. Nggak mungkin nggak ada.
Biaya yang harus dikeluarkan warga untuk menggali sumur di Jakarta jauh lebih besar daripada memasang sambungan baru PAM.
Untuk kategori rumah tangga sederhana dan menengah, golongan 3A dan 3B di Jakarta.
Dengan diameter pipa setengah inci, biaya sambungan yang dikenakan sebesar 1,4 juta rupiah.
Menurut data statistik di jakarta.go.id, volume pengambilan air tanah di Jakarta pada 2018 mencapai 8 juta meter kubik.
Separuh di antaranya dilakukan di Jakarta Selatan.
Eksploitasi air tanah dari sumur dalam yang berlebihan dapat mengakibatkan dampak penurunan muka tanah di Jakarta.
Berdasarkan data sumur pantau Balai Konservasi Air Tanah Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral,
sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh hingga sekarang

Wilayah di daerah Ancol, Jakarta Utara mengalami penurunan muka tanah hingga 45 cm.
Jadi pipa ini dulunya adalah di sini.
Hal ini menunjukkan suatu penurunan muka tanah di daerah ini.
Ini menunjukkan adanya suatu displacement atau penurunan muka tanah subsiden di daerah ini.
Penurunan paling tajam itu dalam kurun waktu 1990 hingga 2007.
Rata-rata 1,7 cm per tahun.
Magnitudonya 1,5 hingga 2 cm per tahun.
Tapi rata-ratanya satu.
Tetapi dari 2007 sampai 2020 ini melandai.
Rata-ratanya adalah 0,5 hingga 1 cm per tahun.
Pertama adalah abstraksi atau pengambilan air tanah yang berlebih.
Air tanah dia kan memiliki suatu media incompressible atau tidak mudah tertekan.
Ketika air tanah.
Diambil.
Kemudian tekanan air pori pada batuan itu berkurang.
Sehingga dia terjadi pemampatan.
Artinya terutama pada batuan yang sifatnya lempungan.
Yang sifatnya lempung gitu.
Dia akan terdisipasi atau terperas sehingga tekanan air pori berkurang sehingga mengalami pemampatan.
Hampir seluruh wilayah pesisir utara Jakarta.
Masuk ke dalam subzona kritis dan rusak air tanah.
Penurunan muka tanah juga dapat mengakibatkan intrusi air laut ke dalam permukaan air tanah.
Hal tersebut akan membuat air tanah tak dapat digunakan warga.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari seperti mandi, mencuci, ataupun memasak.
Volume air tanah dalam di Jakarta dipengaruhi oleh
Ketersediaan air di cekungan air tanah di wilayah penyangga Jakarta seperti Depok.
Konservasi lahan di daerah penyangga mempengaruhi volume air tanah yang masuk ke Jakarta.
Justru konservasi di daerah penyangga ini adalah untuk menjaga di daerah di bawahnya. Caranya dengan gimana, Pak?
Karena kan ini kalau ini diambil apa alih fungsi lahan, kemudian pengambilan tidak terganti.
Otomatis kan air yang mengalir ke sini kan dia akan berkurang gitu secara kuantitas.
Salah satu cara untuk mengurangi penggunaan air tanah di metropolitan Jakarta adalah
Perluasan jaringan pipa air PAM dengan prioritas di wilayah utara Jakarta.
Harus diutamakan ada dua. Satu, masyarakat menengah ke bawah, terutama di wilayah bagian utara.
Kedua yaitu industri, ya. Karena penggunaan air pompa tanah ini paling banyak justru dilakukan oleh industri.
Nah, kalau pasokan untuk industri itu bisa dipenuhi dengan cepat.
Maka untuk perkantoran, kemudian pusat perbelanjaan sampai tingkat rumah tangga menjadi lebih mudah.
Jaringan pipa air bersih ditargetkan PAM Jaya terrealisasi pada 2030. Kalau misalnya Ibu beli air bersih ini kan sehari atau 2

Air tersebut lalu ia jual ke para pelanggan di sekitar.
Tempat tinggalnya.
Harga Rp5.000 per.
Salah seorang pelanggannya adalah Saripah. Rata-rata
Hari sekali, ia membeli 6 pikul atau 12 jeriken.
Mandi maupun cuci bagi dia dan seorang anaknya. Misalnya nih Bu, kalau misalnya Ibu
Tak hanya Saripah, saat ini hampir 800 keluarga yang tinggal di Muara Baru Gedung Pompa RT 20 RW 17.
Kelurahan Penjaringan, Jakarta Utara memanfaatkan air pikulan untuk mencukupi kebutuhan air bersih.
Aliran air dari pipa Pamjaya tidak ada, sedangkan air sumur pun payau.
Sebagian besar warga di wilayah di Jakarta Utara tidak dapat menggunakan air tanah karena intrusi air laut.
Air pump tentu jauh lebih murah daripada air pikulan.
Sebagai perbandingan, tarif air progresif Pamjaya bagi keluarga sederhana untuk pemakaian di atas 20 meter kubik sebesar Rp5.500 per meter kubik atau Rp5,5 per liter.
Sedangkan harga air pikulan untuk 40 liter adalah Rp5.000, setara dengan Rp125 per liter atau lebih dari 20 kali lipat tarif air PAM.
Ketiadaan akses air bersih di permukiman.
Pemukiman juga bisa timbul karena hal lain.
Air baku dari bendungan yang mulai dibangun pada 1957 tersebut dialirkan ke ibu kota melalui saluran terbuka Kanal Tarum Barat atau Kalimalang.
Air tersebut selanjutnya diolah di instalasi-instalasi pengolahan air atau IPA di Jakarta.
Selain menggunakan air dari Waduk Jatiluhur, PT Pamjaya juga memanfaatkan sumber air baku yang berada di wilayah Jakarta untuk memenuhi kebutuhan air bagi warga ibu kota.
Selain Waduk Jatiluhur yang menjadi sumber air utama di Jakarta, terdapat juga sumber-sumber air lainnya, salah satunya itu Kali Mookervart.
Kali Mookervart dibangun pada periode 1700-an oleh VOC untuk mengalirkan air dari Sungai Cisadane ke kanal-kanal Batavia lainnya.
Untuk memberikan suplai air dan juga mengendalikan banjir.
Kondisi Kali Mookervart kini terlihat kotor dan menjadi tempat pembuangan limbah pabrik maupun limbah rumah tangga.
Namun meskipun begitu, tahukah Anda bahwa Kali Mookervart ini merupakan sumber air baku bagi Pamjaya?
Instalasi pengolahan air Mookervart berada di wilayah Cengkareng, Jakarta Barat dan mulai beroperasi pada 2021 dengan mengambil air baku dari Kali Mookervart.
Air Kali Mookervart berwarna hitam akibat bercampur dengan limbah dan sampah rumah tangga dan industri.
Untuk menjadi air minum baku, sebelum mengalir ke saluran masuk, air dari Mookervart disaring dari sampah padat, lalu dipompa ke instalasi pengolahan yang berjarak sekitar 1 km dari kanal yang dibangun di era Hindia Belanda tersebut.
Air dari Kali Mookervart tersebut kemudian masuk ke waduk buatan yang berada di lingkungan instalasi pengolahan air.
Untuk proses pengendapan lumpur.
Tak hanya air Kali Mookervart, waduk tersebut juga mendapat tambahan air baku dari hujan yang turun.
Air baku lalu dipompa masuk ke instalasi pengolahan air.
Proses pertama yang dilakukan adalah MBBR atau Moving Bed Biofilm Reactor.
Jadi kita di proses pertama ini itu fungsinya untuk menurunkan kadar-kadar zat organik, kemudian amonia, BOD dan COD.
Oke. Itu untuk salah satunya memisahkan air dari busa-busa limbah pabrik seperti ini ya?
Iya, sama. Nah, ini yang kelihatan busa-busa ini itu menandakan di air baku yang tadi dari depan dipompakan itu.
Itu banyak mengandung limbah rumah tangga, salah satunya deterjen.
Jadi saat masuk ke kita di proses MBBR, ini deterjennya kelihatan langsung di
Setelah melewati pengolahan di kolam MBBR, air baku akan melewati proses koagulasi.
Yaitu pencampuran koagulan atau zat penggumpal dengan air baku untuk menggumpalkan zat padat berukuran kecil yang disertai pengadukan cepat.
Selanjutnya, dilakukan pengadukan lambat pada proses flokulasi yang bertujuan untuk membentuk flok atau gumpalan zat padat yang berukuran besar.
Tujuannya agar ukuran flok semakin besar dan mudah dipisahkan dari air baku.
Setelah flokulasi, air dialirkan.
Dialirkan menuju kolam pengendapan.
Di sini, gumpalan zat padat ditampung di bak penampung lumpur dan air akan dialirkan menuju proses penyaringan atau filtrasi.
Kita punya bak ultrafiltrasi di
Bak ultrafiltrasi. Kemudian untuk ke proses selanjutnya, ke proses reverse osmosis.
Dari bak penampung hasil dari proses ultrafiltrasi tadi dipompa menggunakan pompa bertekanan tinggi.
Kurang lebih 10 sampai 12 bar.
Itu dipompakan masuk ke proses reverse osmosis.
Fungsi utama dari membran reverse osmosis ini adalah untuk menurunkan kadar TDS atau total dissolved solid dalam air.
Ini karena tadi ya air baku kita itu sudah termasuk air payau.
Jadi satu-satunya teknologi yang dapat mengubah air payau.
Jadi air minum itu menggunakan teknologi reverse osmosis ini.
Setelah melalui 6 tahap pengolahan, air baku dari Kali Mookervart yang keruh dan hitam serta berbau berubah menjadi air yang jernih.
Air ini yang tadi diambil dari proses di Kali Mookervart melalui 6 proses, betul ya Mas?
Dan proses terakhir itu reverse osmosis, dan yang saat ini sudah ada di gelas, sudah aman untuk
Air yang sudah diproses dari air kali.
Tentu nggak ada bau sama sekali.
Kapasitas pengolahan air di IPA Mookervart mencapai 10 liter per detik.
Air dari sini disalurkan ke rumah susun Daan Mogot yang terletak sekitar 1 km dari instalasi pengolahan.
Menurut data jakarta.bps.go.id, pada 2021 terdapat sekitar 2,7 juta rumah tangga di ibu kota.
Sedangkan rumah tangga yang berlangganan PAM hampir 800 ribu rumah tangga.
Ini juga bagian dari action plan yang juga sudah kami siapkan gitu ya.
Kita juga kemarin baru signing project dengan pola KPBU gitu ya, yang dikerjasamakan antara PUPR, pemerintah DKI Jakarta dan swasta gitu ya.
Tetapi peran sertanya sudah tidak sama seperti 25 tahun lalu.
Jadi sistem pengelolaannya semua dikendalikan oleh Pamjaya.
Dibantu ada di hulunya itu PUPR, di tengahnya ada investor yang ingin kemudian melakukan kerjasama dengan kita dengan berinvestasi sebesar 23,8 triliun itu.
Secara keseluruhan sampai awal 2022.
Kapasitas produksi air Pamjaya di semua instalasi pengolahan air di Jakarta mencapai 20.000 liter per detik.
Air tersebut didistribusikan ke lebih dari 910 ribu pelanggan di ibu kota.